Pak SL mau bertemu, Bapak berarti akan menerima ya, Pak? Apa? Bapak akan menerima ketika Pak SL mau bertemu dan sudah dijadwalkan.
Kalau sudah dilakukan saya terima, siapa pun saya terima.
Nggak tahu ketemu. Nanti posisi Mentan bakal tetap di posisi Nasdem atau Koalisi yang lain? Apanya? Secepat.
Alatnya kita siapkan. Ya. Satu hari setelah saya balik dari Roma, Italia, dan Spanyol melakukan kegiatan mewakili negara. Saya dalam proses melakukan kunjungan kerja resmi atas nama negara, atas nama Penggantinya masih.
PLT, PLT-nya Pak Arief Prasetyo, Kepala Badan Pangan.
Supaya lebih koordinatif, lebih memudahkan.
Karena biasanya kita Bulog, Badan Pangan, Kementan ini.
Menteri Perdagangan ini selalu harus satu.
Jadi untuk konsolidasi aja biar lebih memudahkan.